Bagaimana jika jaksa penuntut umum, saya tidak menyimpulkannya JPU ya.
Bagaimana jika jaksa penuntut umum gagal membuktikan motif dalam perkara?
Izin Bapak, ini pertanyaan penasihat hukum ini mengatakan tidak menyimpulkan.
Tetapi menyebutkan jaksa tidak membuktikan.
Silakan nanti ditanggapi di dalam tuntutan. Sudah, lanjutkan penasihat hukum.
Jika seandainya dalam hal, saya tambahkan biar lebih jelas bagi teman-teman jaksa penuntut umum.
Bagaimana jika JPU gagal membuktikan motif dalam perkara ini?
Izin Bapak, sebelum dijawab oleh ahli, bagaimana penasihat hukum bisa memikirkan bahwa kami ini gagal membuktikan?
Itu kan artinya kamu bentuk opini, tanya saja sesuai dengan keahliannya.
Majelis hakim tidak melarang pertanyaan tersebut.
Silahkan lanjutkan nanti, silahkan tanggapi di tuntutan. Lanjutkan penasihat hukum.
Silakan dijawab saudara ahli.
Baik, mohon izin kawan penuntut umum.
Tadi sudah saya jelaskan di awal keterangan saya sebelumnya.
Bahwa motif itu bukanlah delik bestandel.
Motif itu bukanlah bagian.
Sehingga dengan demikian secara mandiri, secara terpisah dengan yang lain, motif itu tidak perlu dibuktikan. Akan
Tetapi adalah sesuatu hal yang tidak masuk akal pada ketika kita harus membuktikan unsur kesengajaan tanpa melihat pada motif.
Sehingga dengan demikian motif itu menjadi sesuatu hal yang penting.
Untuk membuktikan unsur kesengajaan.
Jadi kalau seandainya.
Mohon maaf, saya tidak menyimpulkan.
Jaksa penuntut umum.
Kalau seandainya jaksa penuntut umum tidak mampu membuktikan motif.
Itu artinya dia bukan tidak mampu membuktikan motifnya.
Tapi membuktikan kesengajaannya.